Kepala Divisi Penghimpunan Badan Pengelola Keuangan Haji (BPKH)
Menyebut jemaah haji reguler yang berangkat tahun 2020.
Bakal mendapatkan layanan uang saku atau living cost selama menjalankan ibadah haji sebesar 1.500 rial Arab Saudi.
Berbeda dengan sebelumnya, uang saku jemaah calon haji ini bakal diterima secara cash.
Dan sebagian melalui kartu debit yang dapat digunakan di Tanah Suci.
Sebagian cash, sebagian lagi diberikan dalam masuk ke rekening atau digunakan nanti kartu debit di Tanah Suci.
Namun ini masih dalam tahap proses untuk implementasinya.
Fasilitas tadi sebesar 1.500 akan diberikan mayoritas dalam bentuk cash pada saat yang bersangkutan berada di asrama haji menjelang keberangkatan haji.
nura menambahkan uang saku jemaah calon haji tersebut bakal diterima secara cash
Uang saku jemaah calon haji tersebut bakal diberikan sebesar 1.000 rial dalam bentuk non-tunai.
Melalui rekening jamaah calon haji dan 500 rial sisanya akan diberikan dalam bentuk tunai.
Program non-tunai ini sudah direncanakan sejak 2019, namun tertunda karena pandemi COVID-19.
Ketua Umum Asosiasi Muslim Penyelenggara Haji dan Umroh Republik Indonesia Ampuri, Firman M. Nur.
Mengaku mendukung uji coba atau pilot project cashless biaya hidup atau uang saku jemaah calon haji tahun ini.
Dulu living cost ini kan idenya diberikan untuk mengganti uang makan.
Sekarang ini mereka sudah disiapkan makan.
Nah, kami setuju sekali kalau cashless ini diberikan dalam bentuk kartu ATM, ya, kartu ATM.
Sehingga bisa mereka menarik dananya dari ATM anjungan tunai mandiri yang ada.
Saat ini juga ATM itu sudah tersedia, sudah cukup banyak di Saudi Arabia.
Selain inovasi cashless living cost, Firman juga berharap BPKH dapat mengembangkan investasi di Arab Saudi.
Untuk kenyamanan akomodasi dan fasilitas jemaah haji,
Seperti rumah sakit, hotel, dan penginapan. Tim Liputan CNN Indonesia.